Anda kembali menyaksikan Breaking News, Saudara.
Stasiun Rangkas Bitung dipadati 16.213 pemudik di puncak arus balik Lebaran.
Para pemudik terus berdatangan ke Stasiun Rangkas Bitung.
Yang hendak melakukan perjalanan ke daerah Jabodetabek menggunakan Commuter Line.
Hingga pukul 11 siang tadi, ribuan pemudik memadati Stasiun Rangkas Bitung.
Yang akan menggunakan KRL maupun kereta lokal Rangkas Bitung Merak.
Tercatat, saudara, ada 16.213 pemudik terdiri dari 12.286 pengguna KRL.
Yang tiba di Rangkasbitung maupun yang akan melakukan perjalanan ke Jabodetabek.
Serta 3.927 pengguna kereta lokal Rangkas Bitung Merak.
Posyan Stasiun Rangkasbitung.
Hari ini ada peningkatan.
Peningkatan arus balik mudik.
Kita pantau dari pagi sampai hari ini di stasiun ramai, lancar.
Tapi untuk peningkatan, kayaknya meningkatkan signifikan.
Itu berkaitan mungkin hari ini, perkiraan kami hari ini puncak arus.